Kita ke kelas yuk.
Yaudah, saya pamit dulu ya.
Jadul banget sih.
Tenang, Sup, tenang.
Bapak kamu di sini pasti dirawat dengan baik.
Yang penting sekarang kita temui bapak kamu dulu.
Bapak saya di mana?
Itu di nomor kedua.
Bapak kamu mengalami luka parah.
Dan tidak sadarkan diri.
Tim medis menemukan identitas.
Atas nama Bapak.
Mang.
Allah sudah mempertemukan kamu sama bapak kamu.
Jadi sekolah di sini udah ngerasa pantas banget.
Kalau udah satu sekolahan sama Rio.
Ini bukan masalah pantas atau tidak pantas.
Tapi setiap orang.
Setiap anak berhak mendapatkan pendidikan.
Berhak mendapatkan sekolah.
Lagi pula kita ini nggak tahu.
Anak-anak ini nantinya akan jadi apa besarnya.
Bisa jadi nanti ada yang.
Atau mungkin bahkan jadi presiden.
Kita sebagai orang tua hanya wajib mendidik sama.
Menyemangati mereka supaya mereka rajin belajar.
Dan jadi anak yang berguna nantinya.
Bagus, Pak Harun.
Tapi hati-hati kalau mimpi jangan ketinggian.
Takut ada pesawat lewat.
Kita cuma
kita tiap barang s sam
Sayang, Mama sama Papa harus.
Anterin kamu sampai dalam. Karena handphone kamu itu kan
Mahal dan baru. Takut ada.
Bisa lecet, terus bisa-bisa dicuri.
Harus kawal biar aman. Yaudah yuk, yuk. Norak. Biarin punya situ. Lebih norak mobil tanpa AC.
Yusuf, Alif sama Didit.
Sekarang masuk ke kelas ya. Bentar lagi mau bel.
Nanti kamu terlambat lagi.
Ya. Belajar yang pintar ya.
Ingat pesan gua.
Ya, ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita stop dulu sini.
Tunggu si Yusuf lewat.
Tenang, Mama ada ide bagus.
Ah.
Ini Mama sengaja beliin handphone buat kamu ini yang mahal.

Bagus, lihat. Wow. Nih, kamu pegang aja tuh. Wah, ini pasti bisa main game kan? Iya dong.
ya aduh aduh
Papa tuh sengaja beliin kamu handphone yang mahal.
Yusuf, pasti kamu belum pernah ya lihat barang yang mahal.
Pegang aja pasti belum.
Ya, kelihatan lah di tampang kamu itu.
Papa, kalau Yusuf mau telepon paling pakai kaleng, kaleng terus diikat tuh pakai benang.
Oh iya itu bener.
Saya nggak mau main HP.
Mendingan saya baca buku, mendapatkan ilmu.
Suf, kita ke kelas yuk.
Udah, saya pamit dulu ya.
Jadul banget sih, baca buku.
Ambil contoh dari dia.
Nah, itu baru benar-benar anak pintar.
Papa, ngapain sih banggain dia?
Ih, Rio anak kita, itu tuh anak gak jelas.
Makanya Pak, jangan pelihara jenggot, tapi pelihara otak.
Siapa bilang botak? Otak mikir.
Rio, mama papa pergi dulu ya.
Belajar yang pinter.
Kebanggaan mama ya.
Ya, tapi baca buku.
Yusuf ya.
Terus anak orang.
Ini saya.
Gitu dong, Neng. Kan jadi enak.
Kalau nenek pinjam lagi uang ke kita,
Terus bayarnya telat juga.
Besok kita pasti datang lagi dari sini.
Masih dendam sama gue?
Penasaran kenapa lu?
Gak penting lo tau ya.
Sok lu kayak jagoan, kayak berani aja.
Emang gue berani.
Berani dari mana?
Udah gua tomplok dia.
Iya, lu ditomplok mati, gue jadi janda.
Besok-besok jangan banyakan utang, Mak.
Puyeng pala, tau nggak?
Kalau ngutang jangan sembarangan.
Kalau mah butuh, tinggal minta bantuan sama kita.
Hah, lu bikin gua kagak semangat aja lu.
Makanya ganti profesi itu yang halal.
Insya Allah jadi berkah.
Ayo kita dagang.
Kak Anwar harus jagain nenek ya.
Aku pengen dagang dulu sama Nyak.
Iya, kakak pasti jagain kok.
Makasih ya, kasih.
Yuk, kita dagang lagi.
Gue jagain lu makasih.
Ya udah sekalian no, bawain dagangan gua.
Waalaikumsalam. Makasih ya.
Ambilin tuh dagangan.
Nah, biarin, Mak, biarin.
Saya mesti didik dia, Mak.
Serahin ke saya kalau soal begituan mah.
Kalau kita adu bola sama si Yusuf, kita nggak boleh kalah. Ingat, kita.
Jago gitu kok. Ya. Yo.
To you.
tuh si yusuf
tuh si yusuf
Dari sekian banyak sekolah, dia harus sekolah di sini.
Ngeselin? Ngeselin kenapa?
Masa nggak tahu?
Si Yusuf itu caper, cari perhatian.
Ih, pusing banget jadi anak.
Ya, betul sekali.